Direncanakan akan menjadi pengganti ibu kotanya negara Indonesia ya.
Nah, selanjutnya kita nanti akan melihat bagaimana titik-titik live teman-teman yang berada di lokasi lain.
Bukan cuma di Jakarta, tadi juga kita sudah melihat bagaimana di ibu kota negara, Nusantara.
Tapi juga kita akan berusaha bergeser ke Nusa Tenggara Timur.
Tepatnya di Rote, ada Iqbal Kiarso di sana.
Wah, ini nampaknya seperti ada kedekatan dengan saya ya.
Karena baju kita sebetulnya ini baju couple nih.
Saya menggunakan baju adat dari Nusa Tenggara Timur.
Nah, silakan Iqbal, apa yang bisa disampaikan di sana, kemeriahannya seperti apa?
Ya, selamat siang waktu Indonesia Tengah ya, Dania.
Kalau di Jakarta ini belum mulai kemeriahannya terkait dengan Paskibraka atau pengibaran bendera pusaka di Jakarta.
Nah, di Rote ini di Desa Nembrala, Kabupaten Rote Ndao, Kecamatan Rote Barat.
Ini upacara pengibaran bendera sudah berlangsung sejak tadi pukul 8.
Pagi waktu Indonesia Tengah, Daniar.
Nah, di perbedaan yang menjadi terasa atau kemeriahan ini terjadi karena adanya Menteri Dalam Negeri yaitu Tito Karnavian yang menjadi inspektur upacara.
Dan itu ternyata adalah pertama kalinya juga Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian berkunjung ke Pulau Rote, Nusa Tenggara Timur ini. Dania.
Dan tadi ketika melaksanakan upacara pengibaran bendera,
Tadi pagi Tito Karnavian dalam amanatnya ini mengatakan bahwa upacara-upacara di pulau-pulau terluar di Indonesia ini.
Memang menjadi salah satu concern yang diimbau atau diinstruksikan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan Tito Karnavian tadi memilih langsung Pulau Rote karena memang ingin melihat juga potensi-potensi apa yang ada di Pulau Rote, Nusa Tenggara Timur ini, Dania.
Tadi juga Tito Karnavian mengatakan bahwa ia memilih Pulau Rote karena ingin juga mengetahui bagaimana potensi pariwisata yang ada di Pulau Rote ini, Daniar.
Dan yang terpenting adalah bahwa Tito Karnavian mengimbau bahwa upacara.
Pengibaran bendera merah putih pada upacara peringatan Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia ini.
Diibaratkan bahwa untuk penguatan atau untuk penguatan pondasi atau akar dari Republik Indonesia itu sendiri.
Karena mengingat bahwa sejarahnya ini diimbau lagi kepada masyarakat untuk cinta terhadap negara kesatuan Republik Indonesia ini.
Dan untuk terus menjaga kesatuan ini, oleh karena itu makanya Tito Karnavian memilih pulau wilayah paling selatan di Indonesia ini, yaitu di Pulau Rote. Dan sekarang
Memang sudah berakhir di tanah lapang di lapangan Desa Nemberala ini.
Dan karena sudah berlangsung upacaranya kini kemeriahan ini masih berlangsung.
Namun ada di belakang saya yaitu perlombaan yang dilaksanakan di desa ini memang setiap tahunnya.
Dan tadi peserta upacara Daniar yang hadir di lapangan Nemberala ini adalah dari beberapa kecamatan, yaitu Kecamatan Rote Barat dan juga Kecamatan Rote Barat Daya.
Di mana ada para siswa dari SD, SMP, dan juga SMA.
Sederajat yang hadir di sini khusus karena memang ada kedatangan dari Menteri Dalam Negeri yaitu Tito Karnavian.
Dan Tito Karnavian tadi mengimbau bahwa kepada pelajar-pelajar yang hadir dalam upacara ini mengimbau bahwa pendidikan itu sangat penting.
Meskipun berada di wilayah atau terluar dari Indonesia, itu pendidikan tetap harus diutamakan.
Karena sumber daya manusia berasal juga dari pendidikan, di mana nantinya mereka bisa mengembangkan wilayahnya yaitu di Rote Barat ini khususnya di bidang pariwisata.
Karena tadi juga disampaikan oleh Menteri Dalam Negeri bahwa potensi pariwisata di Rote Ndao ini memang cukup menggiurkan.
Karena banyak juga wisatawan-wisatawan asing yang berkunjung ke Rote Ndao ini di Kecamatan Rote Barat untuk melakukan surfing atau mengunjungi pantai-pantai yang ada di sekitaran Rote Ndao ini.
Oke Iqbal, wah menyenangkan sekali sepertinya ya.
Ada rombongan ya kan dari pemerintah pusat, bukan cuma dalam rangka upacara saja tapi juga ada kunjungan-kunjungan.
Akan dilakukan di sana.
Nah Iqbal, sebelum kita akhiri, tapi saya lihat di belakang sana itu ada keramaian.
Nah, apa yang sedang dilakukan sama masyarakat di sana? Apakah ada lomba-lomba sekarang atau ada apa sih yang dipertontonkan?
Oke, ini mungkin saya akan kasih sedikit lihat ini karena jaraknya memang cukup jauh begitu Daniar di lokasinya.
Meskipun lapangannya kosong, tapi di sisi terdepan sana ini ada siswa-siswa atau warga masyarakat umum di Rote Ndao ini yang sedang melakukan lomba-lomba.
Untuk memperingati Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia ini, Daniar.
Dan tadi juga sebenarnya ada beberapa atraksi-atraksi yang disuguhkan bagi masyarakat, oleh masyarakat maksud kami kepada Menteri Dalam Negeri yaitu Tito Karnavian dan juga bersama istrinya untuk melihat atraksi kuda yang diberi namakan atraksi khus begitu di khas dari Rote Ndao, Daniar.
Dan di sana memang sudah cukup banyak masyarakat yang antusias begitu mengikuti lomba.
Namun nanti saya akan melaporkan kembali ketika saya berada.
Di lokasi sana untuk melihat lomba atau keseruan lomba-lomba yang ada di Rote Ndao dan juga di sisi kiri layar itu.
Daniar, ini juga disediakan stand-stand UMKM begitu, di mana potensi-potensi selain dari pariwisata ternyata juga Rote Ndao ini memiliki potensi UMKM.
Di mana pakaian-pakaian atau kain-kain termasuk yang saya gunakan ini berasal dari UMKM yang ada di Pulau Rote.
Desa Nemberala, Kabupaten Rote Ndao, Kecamatan Rote.
Barat, Provinsi Nusa Tenggara Timur, Daniar.
Dan juga tadi sebenarnya Pak Mendagri, maksud kami Mendagri Tito Karnavian juga meninjau langsung stand-stand UMKM ini untuk mengetahui bagaimana nantinya akan dikembangkan potensi UMKM ini di Rote Ndao ini Nusa Tenggara Timur. Daniar.
Dan juga selain dari UMKM juga tadi mengingatkan juga Tito Karnavian bahwa yang sekarang menjadi permasalahan adalah permasalahan stunting bagi anak-anak.
Sehingga tadi juga sempat meninjau kunjungan Tito Karnavian.
Ke posyandu-posyandu untuk mengetahui bagaimana mereka merawat para anak-anak di lokasi ini.
Karena kita tahu di sini merupakan pulau paling selatan di Indonesia, meskipun ada juga Pulau Dan begitu ya, maksudnya Pulau Dana.
Dan juga di Rote Ndao ini memang ditetapkan sebagai di wilayah paling selatan di Indonesia.
Dan oleh karena itu makanya Tito Karnavian juga langsung memilih langsung ketika diinstruksikan oleh Presiden Joko Widodo.
Memilih untuk berkunjung ke Pulau Rote ini.
Oke, baik. Momentum yang luar biasa ya dimanfaatkan juga oleh berbagai macam pihak.
Terima kasih Iqbal Kiarso untuk laporan Anda langsung dari Rote, Nusa Tenggara Timur.
Nah, berikutnya bukan cuma laporan langsung saja.